jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru
Ekor gajah jantan ditemukan mati.
Dengan kondisi mengenaskan di dekat
Kawasan hutan lindung di Kecamatan Merdu.
Gajah ini diduga mati dibunuh sekitar
Seminggu yang lalu. Kondisinya
Kini telah membusuk, gading sang gajah.
Juga ikut raib posisi bangkai.
Gajah ini berada di atas badan jalan.
Di kawasan hutan dekat areal.
Kawasan hutan lindung atau berjarak.
Sekitar 8 km dari.
Kawasan perkebunan warga.
Abang lihat itu jadi kondisinya belum.
Belum di.
Apa ini belum apa masih.
Darah pun masih segar.
Oh, darah masih segar pas abang lihat.
Ya, masih segar. Itu sepertinya.
Gadingnya nggak ada lagi juga Bang ya.
Udah hilang lah.
Udah dari turun-menurun.
Kalau daerah ini memang kawasan gajah.
Jadi sering muncul.
Gajah di sini? Sering.
Tapi sejauh ini nggak ada konflik.
Sama manusia, sama warga di sekitar.
Datang sekali-kali untuk.
Mengganggu tanaman sawit.
Berbagai macam produk pertanian.
Impor dari berbagai negara seperti
Tiongkok, Australia, Malaysia, dan Singapura.
Dimusnahkan oleh Balai Karantina.
Pertanian Wilayah Kerja Banyuwangi, Jawa Timur.
Jumat pagi. Selain tidak
Dilengkapi dokumen, pemusnahan dilakukan.
Sebagai bentuk pencegahan kemungkinan.
Adanya benih berbahaya yang dapat merusak.
Tanaman asli Indonesia.
Dan juga dalam rangka pelestarian.
Sumber Daya Alam Hayati.
Sebanyak 44 produk benih pertanian.
Impor yang diduga berbahaya jika
Ditanam di Indonesia tersebut di antaranya.
Tembakau, kedelai, beras, gandum.
Serta bermacam produk benih pertanian lainnya.
Sebelum dimusnahkan, barang
Bukti tersebut telah melalui proses.
Panjang, di antaranya dilakukan penahanan.
Barang selama 14 hari.
Dan memberikan pemberitahuan kepada pemilik.
Agar melengkapi dokumen.
Mengingat tupoksi karantina yang
Saya sampaikan tadi.
Yaitu yang pertama adalah pencegahan penyakit.
Masuknya dari luar negeri ya.
Dan tersebarnya di wilayah.
Negara Republik Indonesia.
Dan punya tupoksi lain.
Yang tidak kalah pentingnya.
Yang tersirat di dalam undang-undang.
nomor enam belas tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Tentang karantina hewan, ikan, dan tumbuhan.
Yaitu apa? Adanya ini apa pelestarian sumber daya alam hayati.
Terhadap sumber daya alam.
Kiriman-kiriman yang dideteksi bahwa.
Itu harus dilakukan pemeriksaan.
Dan kelengkapan dokumen.
Itu nanti akan diinformasikan oleh.
Pihak bea cukai dan karantina.
Jadi nanti PT Pos itu akan menyerahkan.
Setelah dokumennya lengkap.
Dan barang itu bisa untuk diserahkan.
Kalau seandainya bahwa barang ini.
Tidak memenuhi persyaratan untuk tidak dikeluarkan.
Otomatis barang itu akan dilakukan penahanan.
Dan nantinya juga bisa dimusnahkan.
Seperti yang acara pada hari ini.
demikian semuanya terima kasih
terima kasih terima kasih
Kali ini program CNN Indonesia News Report.
Bersama Aldi Hawari akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.